Bali dan upacara adat ibarat dua sisi mata uang.
Dalam melaksanakan ibadah sebagai umat Hindu seperti Galungan, sejumlah barang dibutuhkan.
Pernak pernik untuk ritual ini dimanfaatkan pengusaha Bali yang masih muda.
Salah satunya adalah Nikadek Winnie Kaore Intan Mahkota atau yang biasa disapa Kaori.
Sejak 2009, ia telah merilis usaha membuat dupa.
Ia melihat peluang karena dupa merupakan kebutuhan pokok bagi umat Hindu di Bali, layaknya beras dan air.
dengan berdasarkan kebutuhan pokok
Modal awal Rp500.000.
Kini, perempuan yang berusia 32 tahun ini.
Telah berhasil memproduksi 1,5 ton dupa per hari.
Omsetnya tidak main-main, ratusan juta rupiah.
Mampu ia raup per bulannya.
Varian dupa yang diproduksi dengan rentang harga
Hingga Rp55.000 perbungkus ini.
Mampu bersaing dengan dupa produksi impor.
Kita bandingkan kedua produk kita.
Dupa import 1, dupa kauri 1.
Di mana kita belajar di sana.
Oh, selera masyarakat seperti ini yang mereka mau.
Kebutuhan kita seberapa banyak.
Dan seberapa jenis yang mereka butuhkan.
Sehingga kita mix antara kebutuhan.
Dan masyarakat yang menggunakan.
Apakah sesuai dengan selera yang mereka inginkan.
Dengan adanya produk impor.
Kita pun ada positifnya juga.
Oh, kita belajar juga.
Ada inovasi-inovasi dan terobosan-terobosan.
Yang notabene seperti ini loh seleranya masyarakat dunia.
Kita juga melihat.
Bisa mengikuti belajar lagi.
Buat dupa herbal seperti apa.
Buat dupa aromaterapi dengan panjang.
Seberapa senti itu bagaimana.
Bagaimana meracik aroma itu.
Biar aromanya tidak terlalu menyengat.
Tidak terlalu banyak asap.
Dan itu menenangkan.
Tidak membuat malah kita menjadi sakit.
Kalau kita menghirup aroma yang terlalu menyengat.
Menyandang predikat Jegeg Bali tahun 2005.
Dan juga aktif di berbagai pentas seni tari di Bali.
Tak lantas membuat dupa Kaori mudah diterima.
Rekan-rekannya dan juga masyarakat.
Di awal produksinya,
Dupa lokal ini bahkan ditolak di pasaran.
Nah, ketika itu banyak yang
Pasar yang menolak itu karena?
Pasar yang menolak satu.
Karena mereka belum tahu Kaori.
Walaupun sudah dijelaskan seperti itu.
Apa dupa orang Jepang?
Denger pertama.
Kak, Kaori ini dupa Bali.
Yang namanya aja kebetulan nama saya.
Kalau diartikan sih harum.
Tetapi semakin sering kita mengucapkan.
Semakin sering kita menawarkan.
Semakin sering kita menyapa para agen dan distributor.
Astungkara mereka mulai mencoba, mencoba, mencoba lagi.
Oh, ternyata responnya.
Nggak hanya sekedar mereka menanyakan lagi.
Atau membeli lagi.
Bukan hanya sekedar dupa.
Membutuhkan waktu satu tahun bagi Kaori.
Menemukan karakter produk pembeda dari dupa lainnya.
Ia menemukan ide memproduksi dupa Pasupati.
Atau dupa yang sudah didoakan.
Dan mampu mengusir energi negatif bagi penggunanya.
Dupa Pasupati ini.
Yang kemudian menjadi produk ikonik dari dupa andalannya.
Kaori di tahun 2000.
Akhirnya dengan pengalaman saya sendiri,
Itu ada dupa Pasupati.
Juga banyak yang dicari oleh masyarakat Bali di sini.
Dengan berbagai manfaat.
Bisa dikasih lihat seperti apa sih itu?
Nah, ini dia.
Pada dupa kauri.
Ada dua jenis.
Yang belum Pasupati.
Dan yang sudah Pasupati.
Yang sudah Pasupati.
Di setiap kemasan.
Kita berikan benang tridatu.
Yang ada tiga warna.
Merah, putih, sama hitam.
Beserta uang kepengnya.
Selain dupa ini untuk sembahyang,
Dupa ini juga berfungsi untuk menetralisir energi negatif.
Apakah ini juga karena pengaruh aromanya juga?
Sehingga mengubah suasana hati pembelinya.
Memang saya pilih aroma yang menenangkan.
Aroma yang membuat hati kita tenang.
Dan dari pemilihan aroma ini.
Perlu berapa tahap yang kita lakukan.
Sehingga dari campuran aroma bunga-bungaan.
Cempaka, sandat, cempiring, lotus, tulip.
Yang semuanya itu kita campur.
Menghasilkan aromaterapi yang aman buat kesehatan.
Promosi yang terus dilakukan.
Baik media sosial.
Atau dari mulut ke mulut.
Membuat semakin banyak masyarakat Bali yang tertarik membeli dupa Kaori.
Ini dari bahan pancadatu.
Ini adalah Raja Bali yang saya sebut tadi.
Kemudian ini kancing wi.
Jadi mereka menikah di Bali dan di sinilah awal mula uang kepeng tersebar.
Popularitas dupa Kaori membuat perlengkapan ritual ini juga digunakan masyarakat umum.
Bahkan kadang dijadikan buah tangan seperti salah satu restoran ini.
Wanginya lebih tahan lama, lebih harum, dan tidak keras untuk dicium.
Dan pengunjungnya juga sangat tertarik sama aroma dupa ini, dupa kauri.
Harganya juga tidak begitu mahal dan mudah didapatkan.
Sehari biasanya sih kita pakai 20 biji, 20 ini setiap hari.
Terus kalau Kori dari mana, Bu?
Tahu kori dari itulah, karena suami suka lalu lalang ini dari Pejeng dan pasar.
Terus sekalian kepingin kayak apa sih kauri itu.
Ubud menjadi tempat produksi dari dupa Kaori.
Namun, proses pengemasan.
Dikerjakan di Singaraja dan kantor pemasaran berada di Denpasar.
Proses pembuatan dupa yang dikerjakan di Ubud melalui banyak tahapan.
Mulai dari pembuatan stik dupa, proses pewarnaan, hingga penambahan aroma.
Karena kekhasan aromanya, dupa kaori dikenal juga sebagai media aromaterapi.
Menggunakan bahan baku madu, rempah-rempah, serta aneka serbuk bunga seperti cendana dan cempaka.
Dupa kaori sangat laris di pasaran.
Untuk selalu memenuhi kebutuhan pasar.
Semua bahan baku telah disiapkan satu bulan sebelum proses produksi.
Dari sekian banyak proses produksi dupa,
Tahap apa yang paling penting agar dupa yang dihasilkan itu lebih bagus?
Kesalahan. Memberikan aroma, sekali kita celup.
Bisa apinya menjalar ke sini.
Sekali kita celup, salah, bisa dupa itu mati setengah.
Kesalahan kita mencampur di aroma, bisa nanti dupa yang kita mau hidupkan sampai habis itu.
Hanya keluar aromanya sedikit.
Jadi kayak kayu bakar aja.
Tapi kalau misalnya dari aromanya bagus,
Dan kemasannya juga menarik.
Bahan bakunya pilihan.
Masyarakat sudah menilai.
Oh, bukan sembarang dupa.
Memantau proses produksi hingga siap jual.
Menjadi tanggung jawab Nyoman Tawar.
Yang sudah 5 tahun bekerja di perusahaan ini.
Kita cari supaya lain-lain juga.
Kalau tempat lain udah.
Kan kita bukan satu supplier misalnya.
Lahangan baru lagi kita cari supaya gitu.
Kini, lebih dari 100 karyawan tetap menggantungkan nasibnya pada Dupa Kaori.
Peranan para karyawan sangat berpengaruh terhadap perkembangan usaha yang dibangun.
Untuk itu, pengawasan dalam tahap rekrutmen pegawai.
Juga menjadi fokus utama istri dari Putu Pasek Sandos Prawirotama ini.
Misalkan rekrutmennya apa sih kelebihan yang dimiliki orang itu.
Itu yang kita gali.
Jadi bakatnya dia, terus minatnya dia.
Jadi mereka tuh merasakan tidak terpaksa sama pekerjaannya.
Saya sukanya IT, Mbak.
Gitu misalnya. Kak, saya suka IT.
Ya kamu pegang online marketingnya.
Kak, saya suka meneliti survei pasar.
Oh, kamu pegang bagian research and development-nya.
Jadi saya nggak melihat harus lulusan sarjana dulu.
Tidak hanya dipasarkan di Bali,
Pemasaran dupa Kaori juga menjangkau berbagai daerah di Indonesia.
Seperti Jakarta, Surabaya, Gorontalo, Kendari, sampai Papua.
Usahanya tidak sekedar memberikan keuntungan pribadi.
Tapi juga bermanfaat bagi masyarakat lokal.
Dalam beberapa kesempatan.
Ia juga kerap menggelar seminar untuk memotivasi masyarakat.
Agar berani mengambil langkah untuk menjadi pengusaha sukses.
Langkah depan kita ingin memperbaiki terus kualitas.
Dan kita ingin pemasaran ini bisa nanti mencapai ekspor.
Yang kita harapkan ada kebanggaan produk Bali dicintai sama orang lain.
Itu pun kita harapkan di sini Bali terkenal dengan pemandangan.
Pantai, tetapi Bali juga terkenal dengan produk lokalnya.
Semoga sukses terus juga untuk usahanya.
Dan bisa menjadi nomor satu seperti yang dicita-citakan untuk produksi dupa lokal.
Tak hanya Ni Kadek Winnie Kaori Intan Mahkota yang sukses berbisnis.
Dengan memanfaatkan ritual keagamaan umat Hindu di Bali.
Dengan membuat dupa.
Pengusaha lain sukses berbisnis dengan memproduksi uang kepeng.
Recehan kuno asal Tiongkok yang sangat dibutuhkan dalam sejumlah ritual keagamaan di Bali.
Kepeng memang tidak bisa dipisahkan dengan Bali.
Sebuah versi menyebut penggunaan uang kepeng sebagai salah satu piranti ibadah.
Telah dimulai sejak abad ke-7.
Saat Raja Balindra memimpin.
Sejarah uang kepeng di Bali bermula dari Raja Bali.
Beliau adalah salah satu raja yang memimpin kerajaan tersebut.
Kemudian datanglah Putri Cina bersama saudagar untuk mengadakan jual beli.
Jadi mereka ke Bali itu bukan untuk menjajah. Ya.
Kemudian akhirnya Raja Bali ini kelihatannya tertarik.
Dan mereka menikah.
Jadi saya buat historinya seperti ini.
Jadi ini dari bahan pancadatu, logam.
Ini adalah Raja Bali yang saya sebut tadi.
Kemudian ini kancing wi.
Jadi mereka menikah di Bali dan di sinilah awal mula uang kepeng tersebar.
Dari Cina. Ya, awal mulai itu adalah untuk sebagai alat bayar.
Dan sampai saat ini dijadikan sebagai alat upacara.
Yang masih harus digunakan.
Awalnya, uang kepeng di Bali bermula dari kiriman alias impor dari Tiongkok.
Lambat laun, jumlahnya makin langka dan harganya melonjak tinggi.
Itulah sebabnya, sejak 2003, Gubernur Bali membuka kesempatan.
Bagi warga lokal memproduksi uang kepeng.
Peluang membuat recehan kuno itu langsung dimanfaatkan.
I Gede Andika Prayatna Sukma dan ayahnya, Imade Sukma Swacita.
Di Desa Kamasan, Kabupaten Klungkung, April 2000.
Dengan adanya produksi ini, tenaga-tenaga di Bali khususnya.
Masyarakat itu bisa mengembangkan kreativitasnya.
Dengan memproduksi uang kepeng ini.
produksi uang kepeng ini
Saat ayahnya mulai membuka usaha membuat kepeng.
Igede Andika, baru duduk di kelas 3 SMA.
Oleh ayahnya, ia langsung digembleng bisnis kepeng ini.
Modal awal saat itu tidak lebih dari 10 juta kami melakukannya.
Jadi seiring dengan perkembangannya, kami terus melakukan perubahan-perubahan.
Dan hingga uang kepeng tersebut terpenuhi, 300.000 keping uang kepeng.
Tapi tertutupi dengan biaya produksi.
Karena pada saat itu uang kepeng yang akan kami produksi adalah
senilai tujuh ratus rupiah

Saat merintis usaha, Andika memfokuskan diri di bidang operasional.
Nah, waktu itu pembagiannya gimana? Kan masih belajar juga, lalu juga harus kerja.
Itu cuma berdua saja?
Ya, saya mulainya berdua bersama ayah saya sendiri.
Ketika itu saya dilepas karena saat itu memulai usaha ini.
Bapak saya belajar di Jawa, daerah Jawa.
Kemudian saya memulai starting dari persiapan bahan.
Persiapan bahan baku, bagaimana kita memulai apa namanya, memilah bahan.
Karena unik sekali usaha ini terbuat dari bahan bekas.
Yang mana bahan tersebut terdiri dari kuningan.
Itu kuningan bekas, mungkin beberapa teman-teman di sini memiliki handle pintu.
Kemudian handle pintu itu terbuat dari kuningan dan dibuang.
Jadi kita yang mengambilnya dari suatu pengepul pemulung.
Sebagai benda untuk upacara keagamaan, tidak semua uang logam bisa memenuhi.
banyak juga yang dihubungkan dengan uang logam

Bahan yang digunakan harus sesuai pancadatu atau lima unsur logam.
Yaitu emas, perak, kuningan, besi, dan tembaga.
Kandungan bahan-bahan inilah yang menjadi pembeda.
Antara uang kepeng Kamasan dan uang kepeng asal Tiongkok.
Bahan tersebut terdiri dari kuningan.
Sebagian besar dominan kuningan.
Jadi tentu kalau kita bersaing dengan Cina tidak mungkin.
Karena kita tidak mungkin membilang bahwa produk tersebut bahannya jelek.
Tapi di sini kita mulai belajar melakukan suatu autodidak. Jadi.
Bahan-bahan yang bagus untuk kuningan itu biasanya dari kerang.
Jadi kalau keran bekas itu dari Kuningan itu sifatnya logam mulia yang bagus untuk.
Yang kedua, baling-baling kapal.
Itu bagus sekali.
Kalau kita ambil dari pemulung ya kita lakukan sortir.
Kalau apa namanya, mungkin dari gergaji.
Jadi ciri-cirinya itu kita gergaji.
Terdapat serpihan kuningan yang bagus itu hasilnya bagus.
Tahap-tahap untuk membuat uang kepeng itu apa aja? Apa saja?
Mulai proses molding.
Yang kami sering lumrah katakan di tempat produksi kami adalah pembuatan master atau molding.
Jadi masker tersebut kita buat dengan handmade tangan.
Dengan beberapa bahan, yaitu dempul.
Mungkin simpel seperti dempul mobil.
Kemudian kita lakukan proses pencetakan.
Pencetakan tersebut ada dua sisi, atas dan bawah.
Jadi menggunakan apa namanya?
Aluminium master, dan tanah.
Jadi ya tanah lepung tersebut yang kami sering sebut di sini adalah tanah lepung.
Jadi tanah itu mampu menahan panas hingga 1000 derajat Celcius.
Dan apabila terus digunakan.
Tanah tersebut semakin bagus dan lentur.
Kemudian setelah pencetakan dari tanah.
Barulah kami melakukan proses pengecoran.
Pengecoran logam ini biasanya start awal 3 jam.
Sampai dengan cairan tersebut cair.
Kemudian kita lakukan pengecoran hingga tahap finishing.
Ketika sebagian besar industri mengandalkan mesin-mesin canggih agar produksi lebih cepat,
Pria kelahiran 10 Mei 1987 ini justru memilih memproduksi uang kepeng secara konvensional.
Justru dengan hadirnya kami di sini.
Dari sebelumnya ini uang kepeng tersebut biasanya dicetak dengan mesin atau mesin plong.
Apabila mesin tersebut digunakan.
Maka produk yang dihasilkan tidak akan bagus kualitasnya.
Karena mesin font itu satu sisi.
Jadi ada permukaan di baliknya yang tajam.
Kehadiran uang kepeng produksi lokal memang tak serta-merta menghapus uang kepeng asal Tiongkok yang beredar di Bali.
Tetapi kini, uang kepeng tidak lagi langka saat berlangsungnya acara-acara adat.
Harganya pun jadi lebih terjangkau.
Dengan adanya produksi ini, tenaga-tenaga di Bali khususnya, masyarakat itu bisa mengembangkan kreativitasnya.
Dengan memproduksi uang kepeng ini.
Kami sih tertariknya memang dari.
Yang produksi lokal aja.
Ya sangat mencintai inilah kebudayaan kita sendiri.
Dan perlu juga dilestarikan untuk kita sendiri.
Dalam memasarkan produk uang kepeng Kamasan.
Sarjana ekonomi lulusan Universitas Udayana Bali ini.
Bekerja sama dengan sang istri.
Ninyoman Trishna Dewi Purwanti.
Mereka tidak hanya mengandalkan pasar perlengkapan ibadah di Pulau Bali.
Tapi juga memasukkan ke kategori aksesoris atau kerajinan.
Marketingnya sementara untuk kita ambil yang di lokal dulu.
Kalau lokal kita ikut di acara-acara pemerintah seperti Pekan Kesenian Bali.
Terus sponsor untuk Putri Bali.
Truna-truni jegeg bagus untuk pemilihan-pemilihan itu.
Kalau untuk nasional kita ikut pameran seperti Inacraft, Trade Expo.
Sama Jakarta Fashion Week pernah berapa tahun yang lalu.
Sebagai produsen, mereka wajib mengetahui produk seperti apa yang tengah diminati pelanggannya.
Yang diminatin itu seperti liontin ini.
Ini banyak banget peminatnya.
Dari luar daerah juga banyak.
Gak cuma untuk.
Tapi agama-agama yang lain juga banyak yang suka.
Jadi rencana ke depan mau dikembangkan.
Iya, kayaknya di aksesoris kita mau kembangkan lagi.
Bisnis ini pun kemudian mendatangkan pemasukan yang cukup besar.
Bahkan, kadang bisa mendatangkan omset ratusan juta per bulan.
Omsetnya sendiri bagaimana?
Kalau untuk per bulan ini fluktuasi, tergantung musim.
Paling minim omset saya 50 juta per bulan.
Apabila seperti tahun kemarin yang sudah berjalan kami mendapatkan 4 tender dari pemerintah.
Itu mungkin bisa lebih dari 500 yang sudah berjalan.
Jadi selain kami target pasar untuk di upacara, kami juga melakukan beberapa pemasaran di luar Bali.
Yaitu ke residen atau hotel.
Kemudian dan beberapa souvenir-souvenir di bank.
Selain sisi pemasaran dengan berbagai strategi, pekerja atau perajin uang kepeng juga menjadi perhatian utama Andika.
Saya mencoba satu strategi bagaimana agar satu orang karyawan ini, staff, bisa memiliki tiga keahlian.
Apabila ada hari raya massal yang mereka sampai tidak bisa masuk, kemudian ada order yang mendesak, kami bisa menutupi hal tersebut.
Satu contoh di Hari Raya Galungan.
Banyak kejadian tersebut karena kami melayani umat.
Khususnya untuk upacara. Jadi inilah sanksi yang harus.

Harus saya jalani.
Jadi saya mencoba bagaimana tetap bisa melayani umat pada saat hari libur sekalipun.
Kecuali Nyepi. Kalau Nyepi memang semua. Nah,
Di Galungan pun saya harus tetap buka.
Jadi satu hari raya besar mereka pasti membutuhkan upacara.
Contohnya harus ada order yang mepet.
Perlu uang kepeng hampir 30.000 ya harus saya tutupi.
Dalam 11 tahun perjalanannya, bisnis uang kepeng Andika telah menuai berbagai penghargaan.
Di antaranya, penghargaan dari Museum Rekor Indonesia pada 2007.
Dan penghargaan Upakarti dari Presiden Republik Indonesia pada 2009.
Target ke depan kami ingin menanamkan satu mindset di benak konsumen.
Apabila mereka melihat uang kepeng,
Mereka langsung bisa ingat dengan produk kami.
perjalanan kembali ke negara